Kita beralih ke informasi selanjutnya. Dinas Komunikasi dan Informatika Kota Surabaya menciptakan dan mengembangkan aplikasi anti bolos bagi pelajar.
Nah, dengan aplikasi ini tentunya pelajar yang bolos bisa langsung ketahuan.
Aplikasi iSiswa dikembangkan bukan hanya untuk guru, melainkan juga untuk orang tua siswa.
Dan sayangnya informasi ini sekaligus harus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa bahwa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Sebelum memulai mengajar, Winarto, guru matematika di SMP Negeri 1 Surabaya, mengakses dulu aplikasi e-siswa untuk mencari tahu di kelas mana saja ia mengajar hari itu.
Aplikasi e-siswa juga ia gunakan untuk absensi.
Kehadiran siswa. Ia juga melaporkan bagaimana suasana hati satu persatu siswanya.
Senyum, muram, atau bahkan tidak bersemangat.
Ia hanya tinggal memilih emoticon yang ada.
Semua yang ia unggah di aplikasi nantinya bisa langsung diakses orang tua siswa, guru bimbingan konseling, sampai kepala sekolah secara real time.
Kalau kita ngabsen terus, kan lihat tiap-tiap hari harus lihat daftar nama itu.
Tapi kalau di sini.
Sudah tercover semua, sudah disimpulan di Reka BK ini.
Sehingga BK juga mudah untuk memantau.
Dan kepala sekolah, karena link kepala sekolah sudah ada.
Ini siswa mana yang tiap hari itu sering tidak apa yang nggak masuk atau gimana.
Dengan mengamati kondisi siswa secara langsung, orang tua dan pihak sekolah bisa melakukan pendekatan preventif.
Diharapkan dengan tindakan cepat itu bisa mengantisipasi masalah kenakalan.
Remaja sampai tindak pidana seperti human trafficking.
Aplikasi ini dikembangkan Dinas Komunikasi dan Informatika Diskominfo Kota Surabaya.
Saat ini baru diuji cobakan di 9 sekolah melalui underweb.
Dalam waktu dekat, Diskominfo akan beralih ke mobile application di platform Android.
Melalui e-siswa, orang tua bisa mengamati langsung proses belajar mengajar yang diikuti anaknya.
Guru yang mengajar bisa mengunduh foto dan video.
Orang tua pun bisa langsung tahu anaknya bersekolah atau keluyuran di jam sekolah.
Ini adalah langkah kita sebagai kota Surabaya yang sudah mendeklarasikan sebagai smart city.
Di antaranya mendukung di smart people dan ini adalah smart lingkungan juga.
Smart lingkungannya, di mana environmentnya.
Karena dengan menggunakan sistem ini kita mengurangi penggunaan kertas.
Jadi absennya kita sudah menggunakan digital.
Rapotnya juga sudah bisa dideteksi lewat digital.
Butuh waktu untuk beralih dari kebiasaan kertas ke gadget.
Apalagi tidak sedikit guru di Surabaya yang tidak terbiasa menggunakan internet dan smartphone.
Begitu juga dengan orang tua siswa.
Rencananya, sosialisasi ke orang tua dilakukan pada Februari.